Akan segera mengumumkan langkah serta strategi guna mengurangi dampak COVID-19.
Pada sektor pariwisata dan ekonomi kreatif. Di antaranya dengan melakukan kerjasama jaringan hotel sebagai tempat istirahat para tenaga medis. Terima kasih, Pak Doni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Senin 23 Maret 2020, dalam live streaming terkait sektor pariwisata dan ekonomi kreatif di tengah wabah corona. Salam sejahtera untuk kita semua.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnu Tama Kusubandio mengungkapkan.
Bahwa pemerintah akan segera mengumumkan langkah-langkah dan berbagai strategi.
Untuk mengurangi dampak corona pada sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Jaringan hotel digunakan untuk menginap tenaga medis dan gugus tugas.
Dimaksudkan agar mereka lebih dekat dengan rumah sakit yang menangani COVID-19.
Ini hanya menjadi langkah awal.
Ke depannya Kemenparekraf juga akan merealisasikan rencana-rencana lain dalam upaya penanganan COVID-19.
Dan juga menjaga industri pariwisata nasional.
Pemerintah juga berupaya mengusulkan berbagai stimulus ekonomi.
Agar dapat meringankan beban dan biaya untuk para pelaku usaha.
kedepannya kemenang kemenang juga berupaya mengusulkan berbagai stimulus ekonomi kreatif
Sehingga dapat mengurangi potensi PHK karyawan di sektor tersebut.
Wishnutama juga mengajak para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.
Untuk saling membantu dalam menghadapi kondisi yang tidak mudah ini.
Khusus untuk para pelaku sektor ekonomi kreatif untuk aktif terlibat.
Dalam membantu pemerintah dalam mensosialisasikan langkah kepada masyarakat dalam menghadapi virus corona.
Wisnutama berharap agar semua pihak dapat bersama-sama menjalankan imbauan pemerintah.
Sehingga dapat mengakhiri wabah ini.